Menteri Perdagangan menyalurkan minyak goreng curah ke pasar tradisional di Surabaya, Jawa Timur, Jumat siang.
Distribusi yang cepat dan masif diharapkan dapat segera menurunkan harga minyak goreng curah.
Selain itu, Kemendag juga menggelar rapat koordinasi nasional barang kebutuhan pokok menjelang puasa dan Lebaran.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi melakukan inspeksi ke Pasar Tambak Rejo di Surabaya, Jawa Timur pada Jumat pagi.
Dalam lawatan kerjanya itu, ia mendapati harga minyak goreng curah yang masih tinggi, yaitu di atas Rp16.000 dan stoknya terbatas.
Salah satu penjual mengatakan tingginya harga minyak goreng curah disebabkan pasokan yang langka.
Kondisi ini sudah terjadi selama sekitar seminggu.
Adanya mahal itu ya dari pabrik nggak keluar.
Saya beli di toko.
Jual 16,5 tapi belum payu.
Untuk mempercepat distribusi minyak goreng dalam jumlah besar dan supaya harga segera turun,
Menteri Perdagangan menyalurkan satu tangki berisi 5 ton minyak goreng curah.
Pedagang mendapatkan harga Rp10.500 per liter dan tidak boleh menjualnya lebih dari Rp11.500 per liter.
Hal ini untuk memastikan minyak tersedia dengan harga terjangkau.
Distribusi penjualan minyak goreng curah dengan harga itu akan dilakukan.
Di 5 pasar di Surabaya dan satu pasar di Sidoarjo yang dipantau tim inflasi.
Dalam 4 hari terakhir, pemerintah telah menggelontorkan 73 juta liter minyak goreng ke seluruh Indonesia.
Sekitar 14 juta liter di antaranya telah disalurkan di Jawa Timur.
Jadi supaya bisa jalan, pasarnya itu mesti basah benar.
Jadi keluar dulu minyaknya semua supaya harga bisa turun.
Nah, ini yang saya kerjakan, ini nanti akan dikerjakan di paling tidak 6 pasar di kota Surabaya ini.
Sampai ke kabupaten kota dalam waktu yang tidak terlalu lama, gitu ya.
Menteri Perdagangan juga meninjau harga dan pasokan barang kebutuhan pokok lainnya.
Seperti daging ayam dan daging sapi.
Untuk memastikan distribusi minyak goreng berjalan baik,
Mendag melanjutkan inspeksi ke salah satu perusahaan pengemasan minyak goreng di Sidoarjo, Jawa Timur.
Perusahaan ini mendistribusikan minyak goreng ke Indonesia Timur.
Apabila itu kita sudah disupport dengan bahan baku yang sesuai.
Mulai hari ini kita akan kirimkan, sampaikan ke distributor kita.
Untuk mengambil barangnya.
Harga yang disepakati apabila bahan baku yang saya terima di 10.300 per kilo.
Maka yang saya sepakati untuk Indonesia Timur distributor saya harganya 13.000 per liter.
Usai inspeksi, Mendag menggelar rapat koordinasi nasional barang kebutuhan pokok menjelang puasa dan Lebaran.